Pasangan Gibran Rakabuming Raka dan Teguh Prakoso mendaftar ke KPU sebagai peserta Pilkada Solo 2020 pada Jumat siang.
Gibran datang mengenakan baju lurik dan mengendarai sepeda ontel.
Sebelumnya, pasangan ini melaksanakan doa bersama di kantor DPC PDI Perjuangan Solo.
Kemudian Gibran menyerahkan surat rekomendasi dari partai-partai pendukung kepada Ketua DPC PDIP Solo, FX Hadi Rudyatmo.
Selaku Ketua DPC, FX Hadi Rudyatmo membalas dengan mengalungkan bunga melati.
Bersama istrinya Selvi Ananda, Gibran berjalan menuju titik pemberangkatan dengan diiringi gending Jawa.
Gibran bersama Teguh kemudian mengendarai sepeda klasik atau sepeda ontel kebo dan diiringi puluhan sepeda lainnya.
Hingga Jumat sore, pemeriksaan berkas calon wali kota Solo Gibran dan Teguh belum selesai.